Sebuah unggahan di akun Twitter dan Instagram Serambi Buya ini ramai diperbincangkan beberapa hari terakhir.
Isinya tentang perbudakan spiritual akibat mendewakan mereka yang mengaku keturunan Nabi.
Pengelola akun David Krishna Alka mengatakan.
Pernyataan ini datang langsung dari Syafi'i Ma'arif dalam sebuah pesan teks kepadanya.
Yang diteruskan Syafi'i sebagai jawaban atas pertanyaan seorang intelektual yang membahas kondisi saat ini.
Meski tidak merujuk langsung pada fenomena Rizieq Shihab, namun menurut David konteksnya tepat. Konteksnya aja yang tepat.
Saya pikir kayak gitu karena perbincangan Buya dengan intelektual di WA itu di forward ke saya ambil satu quote yang saya pikir itu kontekstual dan saya minta izin Buya, Buya ini kita sebarkan saja biar masyarakat.
Masyarakat tahu karena fenomenanya sesuai dan juga tidak hanya Habib yang Buya sebut di tulisan, sebenarnya seluruh terkait posisi status yang selalu didewa-dewakan seperti pejabat, terus juga raja dan segala macam.
Pernyataan Syafi'i Ma'arif ini ditanggapi langsung Ketua Umum PP Muhammadiyah, Haedar Nashir.
Pada jumpa pers pembukaan Munas Tarjih Muhammadiyah Senin 23 November.
Menurut Haedar, tokoh agama harus menjadi teladan atau uswah hasanah.
Bagaimana Islam ditampilkan dalam uswah hasanah oleh umat maupun para tokoh.
Bahkan mungkin untuk tokoh itu lebih-lebih untuk para tokoh.
Karena tokoh ini kan kepala ya, kepala itu harus jadi teladan gitu ya.
Agar nilai-nilai agama itu membawa pencerahan, perdamaian, ketertiban.
Kemudian kebaikan dan keluhuran.
Haidar menambahkan kultus dan mitos masih kuat pada masyarakat tradisional dan komunal.
Namun hal itu sudah tidak dikembangkan dalam masyarakat yang sejajar, demokratis, dan maju.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.